Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Lima terdakwa kasus pembunuhan Brigadir Yosua ramai-ramai menyusun nota pembelaan.
Yang akan berlangsung hari ini di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Apakah pledoi ini bakal meringankan hukuman hakim atau justru menjatuhkan vonis yang lebih berat?
Dibandingkan tuntutan jaksa.
Untuk membahasnya kita akan meminta pandangan pakar hukum pidana Jamin Ginting.
Melalui sambungan daring.
Selamat pagi Pak Jamin, bisa mendengar suara kami?
Selamat pagi Mbak Farhanisa, bisa sangat jelas.
Baik, Pak Jamin langsung saja. Ini sesaat lagi hari ini akan berlangsung pembacaan pledoi.
Dari para terdakwa kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Bagaimana kemudian Anda melihat posisi pledoi ini sebagai upaya hukum bagi terdakwa?
Agar diringankan hukumannya.
Dan sejauh apa Pak biasanya pledoi ini berpengaruh terhadap vonis hakim nantinya?
Ya, pertama periode ini merupakan pembelaan.
Artinya ini merupakan suatu hak bagi setiap terdakwa untuk menyampaikan pembelaannya.
Pembelaan itu bisa diajukan oleh kuasa hukum dan juga bisa bersama-sama dengan terdakwa.
Jadi ada dua, pledoi secara pribadi yang disampaikan oleh terdakwa sendiri.
Dan pledoi yang disampaikan oleh penasihat hukum.
Tapi bisa juga penasihat hukumnya saja tapi terdakwanya enggak.
Nah, bagaimana isi dari pledoi tersebut?
Pledoi tersebut adalah dasar pemikiran berdasarkan fakta fakta yang di persidangan.
Yang menurut versi ataupun pandangan dari penasihat hukum.
Dan dia ingin mematahkan apa yang disampaikan oleh jaksa penuntut umum dalam tuntutannya.
Jadi jaksa penuntut umum itu memasukkan fakta fakta hukum yang dia lihat dalam persidangan.
Setelah itu dalam tuntutan itu ada analisis.
Fakta dengan unsur-unsur pasal.
Contohnya pasal 340 ada analisisnya terkait dengan fakta seperti ini.
Lalu dalam pledoi dia ingin membantah.
Ya, nggak benar yang disampaikan oleh jaksa penuntut umum terkait dengan fakta A, B, C, dan E.
Tidak benar unsur-unsur pasal perencanaan.
Tidak ada perencanaan yang dilakukan oleh Kuat Ma'ruf.
Contohnya ya, karena dia seorang supir yang hanya ikut saja.
Nah, itulah semua yang akan.
Disampaikan dalam pledoi dan atau nota pembelaan tersebut.
Nah, nanti hakim akan menilai fakta-fakta dan analisis hukum siapa yang benar.
Apakah jaksa penuntut umum ataukah pembelaan yang disampaikan oleh penasihat hukumnya.
Atau hakim mempunyai pandangan sendiri.
Ya, contohnya dia ambil sebagian dari keterangan JPU, dia ambil keterangan dari penasihat hukum.
Sehingga dia meyakini sendiri dan memutuskan sendiri.
Jadi itulah fungsinya Mbak Farhanisa terkait dengan pledoi.
Dan pledoi itu merupakan hak yang sangat penting untuk pembelaan terhadap terdakwa.
Berarti memang ada beberapa poin yang nanti akan dimasukkan ke dalam pledoi sebagai pembelaan begitu ya Pak dari terdakwa ini.
Lalu untuk proses penyusunan pledoi ini, biasanya dalam kasus pidana,
Apa-apa saja Pak poin yang akan dimasukkan ke dalam pledoi seorang terdakwa?
Jadi runtutan terkait dengan pledoi itu pertama dia pasti memasukkan tentang fakta-fakta hukum menurut versinya dia.
Karena kan kita ketahui kalau terdakwa kan juga menghadirkan ahli ya.
Menghadirkan saksi yang meringankan dia.
Nah, dari perspektif itu dia berangkat.
Lalu yang berikutnya.
Dia akan memandang hal-hal yang menguntungkan dia dari para saksi-saksi yang dihadirkan.
Kalau memberatkan dia nggak akan dimasukkan dalam pledoi.
Setelah itu, maka dia akan membuat argumentasi terhadap pasal-pasal yang didakwakan oleh jaksa penuntut umum.
Pak Jamin, mohon maaf sebentar.
Rijal menyatakan, saya kan sudah menolak dari awal di Saguling.
Jadi tidak mempunyai unsur terkait dengan niat.
Pak Jamin, mohon maaf kita tahan sebentar.
Karena kita akan segera bergabung ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Untuk menyaksikan pembacaan pledoi dari terdakwa Kuat Ma'ruf.